Mahkamah Konstitusi menolak gugatan ambang batas pencapresan yang diatur dalam Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2017 tentang Pemilu.
Salah satu pemohon Effendi Gosali kecewa dengan putusan MK dan mengungkit politik kebohongan.
Mahkamah Konstitusi memutus lima perkara terkait gugatan ambang batas presiden atau presidential threshold.
Yang dikutip dari cnnindonesia.com, Ketua Majelis Hakim Anwar Usman dalam sidang putusan yang digelar Kamis 25 Oktober lalu menyebut.
Kelima gugatan ditolak setelah memeriksa berbagai fakta dan pertimbangan dari para hakim.
Selain itu, Anwar menyebut undang-undang pemilu telah diatur dalam aturan pemilu 2019.
Sehingga gugatan yang dilakukan oleh sejumlah aktivis, tokoh, dan politikus tidak beralasan menurut hukum.
Menanggapi putusan tersebut, salah satu pemohon gugatan ambang batas pencapresan Effendi Gozali.
Menyebut hakim MK telah melakukan politik kebohongan dan mempraktikkan politik sontoloyo.
Effendi menilai analogi hakim terkait sistem pemilu Indonesia dengan Amerika Serikat keliru.
Menurutnya, logika yang dijelaskan hakim MK soal popular vote dengan electoral college dengan pemilu di Indonesia.
Tidak memiliki hubungan dengan ambang batas pencapresan.